Kasih tau Oma, Mama dapet bunga.
Mama dapat bunga.
Mama dapat bunga. Bunga dari siapa, Mir?
Ih, Bu Bos, dari siapa lagi kalau bukan dari Pak Bos?
Si Andin tuh kayak kesenengan banget dapet bunga dari Pak Bos.
Langsung lari ke kamar.
Kamu jangan berani-beraninya ya.
Sangat berani, Elsa.
Dengarkan saya, Elsa.
Untuk melawan orang yang licik seperti kamu.
Dibutuhkan orang yang 10 kali lebih cerdik.
Daripada kamu, Elsa.
Dan orang itu adalah saya.
Kamu salah melawan saya, Elsa.
Salah besar kamu.
Saya tidak akan pernah diem saja.
bertemu sama colour
Ya, ada apa, Mas?
Ada kiriman bunga, Pak.
Untuk Ibu Andin.
Saya terima kirimannya.
Nanti saya sampaikan ke Ibu Andin.
Terima kasih, Pak.
Iya.
Aduh, aduh, aduh.
Ini ada kiriman bunga buat Bu Bos.
Cie, yang dapat kiriman bunga.
Asik, Mama dapat bunga dari Papa.
Tumben Mas Al kirim aku bunga.
Mesti paksa dulu baru beliin aku bunga.
Ternyata Mas Al romantis juga.
Mama seneng ya dapat bunga.
Mukanya langsung senyum.
Yuk kita masuk ya.
Mas Al ternyata romantis juga.
Dia sampai tahu loh kalau misalkan aku suka bunga ini.
Cintai aku. Alhamdulillah.
Mas, makasih ya.
Bunganya cantik banget.
Makasih ya.
Bunganya cantik banget.
Terima kasih bunganya ya.
Istri saya suka.
Loh, kok cepet banget ya sampainya?
Kayaknya belum ada 5 menit yang lalu.
Mana itu fotonya Mas Dul sama
Saya belum sempat.
Belum sempat ya?
Mas. Kan Mas Randy kan sibuknya ngalahin.
Padahal kan kadonya ada di bagasi.
Pecah, mau cari orang yang.
Buat benerin, tapi belum sempat lagi.
Tapi Mas Randy.
Pengen tahu kalau Mas Randy itu.
Suka menghargai pemberian orang.
Jadi Kiki biar tahu gitu, Mas.
Kalau Mas Randy itu nggak bakal ngebuang.
Atau ngerusak barangnya.
Saya bukan orang kayak gitu kok.
Minta tolong boleh ndak?
Soalnya si apa itu namanya?
Tukang yang langganannya itu.
Mas Randy baik banget sih sama Kiki.
Mas, bukain bagasinya.
Kiki mau naruh galonnya.
Di bagasi kan ada muknya Kiki.
Ah, Ki, disimpan di kursi belakang aja ya.
Ya masa disimpan di kursi belakang.
Kan ini galonnya kan kotor, Mas.
Yaudah sini.
Biar saya yang simpen di bagasi ya.
Kamu langsung masuk aja.
Mas Randy ini kok makin ke sini.
Makin gentleman banget sih.
Mama senyum-senyum sendiri gitu ya.
Kok happy sekali?
Mama dapat bunga.
Mama dapat bunga.
Mama dapat bunga.
Bunga dari siapa, Mir?
Bu Bos, dari siapa lagi kalau bukan dari Pak Bos?

Senengan banget dapat bunga dari Pak Bos.
Langsung lari ke kamar.
Saya aja dengernya seneng.
Kalau gitu saya mau ke kamar Andin dulu ya.
No.
Andin. Ma. Ya. Ganggu nggak? Enggak ya. Ini bunga dari Al. Duh.
Syukurlah kalau gitu berarti masalah kamu sama Al udah selesai ya.
Mama senang sekali.
Al sudah banyak berubah.
maksudnya sifatnya dari yang tadinya kaku
Sifatnya dari yang tadinya kaku.
Sekarang jauh lebih hangat dan romantis.
and it's all because of you karena kamu aja yang cintakan aku ya kan

Mungkin karena aku percaya kali ya.
Karena aku percaya Mas Al itu memang orang yang baik.

Mama terima kasih sama kamu.
Dulu tuh mama sempet takut loh.
Takut gak ada perempuan yang mau deket deket sama Al karena sifatnya.

Misi, Pak.
Eh, mas.
ternyata ketakutan mama salah
ini sih pak
mas mau kemana
Pak, ada kiriman bunga untuk Ibu Andin.

bunga buat siapa
bunga buat siapa
Buat Ibu Andin, Pak.
Kenapa bisa ada bunga lagi?
kenapa bisa ada bunga lagi
Tapi bunga yang saya pesan udah sampai kok.
Masa sih, Pak?
Tapi tadi saya disuruh antar ke sini, Pak.
maaf pak ini foto bunganya terlampir ya
Maaf Pak, ini foto bunganya terlampir ya.
Jadi bunga yang tadi Andin kirim fotonya itu dari siapa?
Buat mama ya?
Nah.
Cantik sekali bunganya.
Ada di kamar, dia lagi happy.
Terima bunga dari kamu.
Apa yang kamu lakukan tuh.
Menurut mama keren sekali.
Sekarang bunga lagi.
Aku ke kamar dulu ya.
Bu ya. Pasti dia udah heboh.
Kamu benar, Mir.
Kalau setiap hari Al kasih bunga ke Andin pasti.
Rumah tangga mereka jadi semakin harmonis.
Dan juga romantic.